Iya loh, kan capek ya kalau disuruh namanya tempur terus.
Ya sudahlah, nanti tempur lagi di
Di sini juga ada. Ya, karena juga sudah jadi kader PDI Perjuangan.
Terkenal namanya Ahok.
Saya suka heran ya, kita ini bicara soal Pancasila, gotong royong, katanya itulah yang namanya dasar falsafah negara kita.
Masa nggak boleh ya, namanya mau Aseng, mau Ahok, mau Badu, mau apa.
Kalau dia warga negara Indonesia, ya sudahlah.
Kalau saya bilang emang namanya dia begitu.
Masa terus kita nggak boleh manggil, terus mesti.
Tadi saya menghafal.

Ya.

Apa kabar?
Ya kan seneng ya kalau tertawa ya.
Lalu tim kampanye nasional Jokowi Pak Ma'ruf Amin.
Banyak soalnya yang minta diundang, saya sendiri sampai bingung.
Terakhir pun minta, kenapa?